Apanya yang mau dipilih?
Aku datang ke sini bukan mau melihat tingkah konyolmu.
Ada apa, Juragan?
Aku datang ke sini mau menagih hutang lapakmu.
Tapi aku belum ada uangnya, Juragan.
Aku minta waktu untuk beberapa hari lagi, Juragan.
Tidak ada lagi alasan.
Hanya itu yang keluar dari mulutmu.
Aku janji akan bayar, juragan.
Kata maafmu sudah tidak melunakkan hatiku.
Apa yang terjadi barusan?
Aku.
Kenapa kerjasama dengan pedagang kain yang ada di Waringin Pitu?
Belum juga kamu kukuhkan.
Aku sudah mengutus pengawal.
Kenapa belum juga dipastikan?
Ini tidak seperti dirimu, Sinta.
Tidak biasanya kerjasama yang kamu urus.
Memakan waktu yang lama.
Akan segera kupastikan.
Kalau perlu, aku akan segera mengutus ulang.
Untuk sekarang kamu boleh pergi.
Bukankah kamu pernah bilang?
Kamu pernah bertemu dengan seorang wanita?
Yang mirip sekali dengan Nawangsi.
Aku hanya ingin memastikan.
Seberapa mirip dia?
Aku sudah lupa.
Kanjeng Ratu, ada peristiwa yang
Aku harus turun ke dunia manusia.
Kau tetaplah tunggu di sini.
Sendiko dawuh, Kanjeng Ratu.
Tega sekali dirimu menjebakku.
Untuk menjaga lapak ini.
Apanya yang mau dipilih?
Aku datang ke sini bukan mau melihat tingkah konyolmu.
Ada apa, Juragan?
Aku datang ke sini mau menagih hutang lapakmu.
Tapi aku belum ada uangnya, Juragan.
Aku minta waktu untuk beberapa hari lagi, Juragan.
Tidak ada lagi alasan.
Hanya itu yang keluar dari mulutmu.
Aku janji akan bayar, juragan.
Kata maafmu sudah tidak melunakkan hatiku.
Kalau begitu kita tidak bicara di sini, Juragan.
Mas, bagus sekali pahatannya.
Padahal belum selesai loh.
Kenapa kamu datang ke tempat ini, Anandya?
Memangnya kenapa, Mas?
Apa aku tidak boleh melihat ketika Mas lagi memahat?
Ayo kita pulang. Kebetulan aku lelah sekali.
Mas, kenapa pulang?
Padahal aku bisa membantu Mas.
Apa kita akan lakukan ini berdua saja?
Bolehkah aku naik ke atas?
Padahal aku ingin sekali naik ke atas.
Boleh ya, Mas?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Boleh, tapi ada syaratnya.
Mulai besok, kamu tidak boleh datang ke tempat ini lagi.
Kenapa? Aku menakutimu.
Aku rindu sekali padamu.
Kamu kelihatan bahagia sekali, Nawangsi.
Bukankah raut wajah bahagia kamu hanya ditunjukkan untuk